Apa yang kamu lakukan?
Ya Tuan, ampun Tuan.
pestari kamu kenapa pestari
Aku tidak dapat merasakan denyut nadinya, Ki.
Biar aku panggil tabib.
Aku lebih tahu keadaan putriku.
Aku ini juga seorang tabib, Surotani.
Apa kamu meragukan kemampuan?
Yang mengobatimu adalah aku.
Bukannya aku meragukan kemampuanmu.
Aku tidak bermaksud demikian.
Pastinya aku lebih percaya.
Bestari diobati oleh boponya.
Dia baik-baik saja, Kanjeng. Dia butuh banyak istirahat. Terima kasih, Ki.
Ya Allah Gusti.
Apa yang kamu lakukan?
Kenapa kamu bikin ulah di wilayah Suratani?
Kalau sampai dia curiga.
Aku benar-benar ingin istirahat.
Kamu tidak pernah berubah, Kalawika.
Bukannya membalas surat.
Kehilangan dua murid.
Tapi tidak ada pilihan lain, Senopati.
Kita harus ikuti kemauan mereka.
Jangan dulu, Ki.
Mungkin mereka hanya menggertak.
Sampai mereka memberikan obat penawar racun itu.
Maukah kamu menolongku?
Apa yang harus aku lakukan?
Lepaskan Bakawulu.
Dan kamu akan mendapatkan balasan yang istimewa.
Kamu akan mendapatkan surga kebahagiaan.
Sebentar lagi akan ada yang datang membebaskanmu.
Tidak aku sangka salah satu.
Kecuali kita harus mengalah, Ki.
Aku tidak ingin melukai kulit mulus seperti ini.
Aku tidak akan menyerah kepada pengkhianat sepertimu.
Antek Belanda sepertimu harus segera kuhabisi.
Menyerahlah, Lindu Aji.
Kamu akan kehilangan Pitaloka.
kamu akan kehilangan pitalok